Birthday to you. Selamat bertambah usia ya, Andini.
Sewa, Pak. Oh, bagus ya. Lagi.
Ada nikahan atau?
Hari ini adalah hari kepergian Kak Sofia.
Di mana hari ini juga hari ulang tahun keponakanku.
Yaudah, sekarang langsung potong kuenya.
Potongan pertama buat siapa nih, sayang?
Potongan pertama aku berikan kepada seseorang yang spesial.
Cinta pertama aku.
Ya, bukan lah.
eh sebentar sebentar sebentar
Yuk, 3, 2,
Papa doakan kamu selalu sehat.
Makasih, Pak.
Dan suapan kedua.
Aku berikan kepada.
Sama-sama. Kurang gede kayaknya kalau buat.
Dan suapan ketiga aku berikan kepada suamiku tercinta.
Ayo Al, senyum sedikit.
harus saya yang beli
Ma.
Aku nggak dikasih kue?
Kata siapa? Rena juga dikasih kok.
Untuk cintanya mama juga sayangnya.
jadi ini enak doang loh

Sini lewat tangga.
Kita dansa sebentar yuk.
Nggak yakin sih sebenarnya, tapi pengen.
Ya udah nggak usah.
kapan saya pernah bercanda
aku mau ke sana
Mas.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku.
Aku
Aku
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku.
Aku.
Aku
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku
aku mau ke sana
Aku
aku mau ke sana
Aku
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Saat pernikahan pertamaku gagal.
Aku udah gak mengerti cara mencintai lagi.
Cinta begitu mudah tumbuh.
Meskipun harus kulewati ruang tangis dan pedih.
Kamu menatapku dengan cinta.
Karena kamu sudah membuatku merasa seperti bidadari.